Lara mau kasih bunga ke Tante Dewi.
Kan Tante Dewi suka bunga.
Lara, dengar ya, dengar ibu.
Tante Dewi itu sudah meninggal, Lara. Ya.
Jadi kalaupun Lara ke sana bawain bunga,
Tante Dewi tuh nggak akan tahu.
Karena Tante Dewi tuh gak akan bisa lihat bunganya.
Ya sayang ya, gak usah aja ya.
Ini hasil pemeriksaannya.
Bukannya saya menyalahkan rumah sakit ini.
Cuman sebelumnya saya pernah dites di sini.
Terus hasilnya itu positif.
Sekarang kok negatif?
Oh, mungkin hasil pemeriksaan Bapak yang waktu itu tertukar atau Bapak ditipu.
Karena memang golongan darah Bapak sama.
Tetapi karakter dari sel-sel Bapak berbeda.
Jadi yang kemarin itu pemeriksaannya salah, Pak.
Jadi saya negatif.
Kamu negatif, Dre.
Saya tinggal dulu ya, Pak.
Alhamdulillah, jadi benar.
Iya, Ma, kata suster di rumah sakit.
Hasil tes.
Yang kemarin itu nggak benar.
Jadi ada kemungkinan Andre itu ditipu, Ma.
Tapi kok ada ya?
Orang setega itu mau nipu.
Sadis sekali itu.
Aku juga ngerti, Za.
Perasaan kakak itu gak pernah jahat sama orang deh.
Nggak, kelihatannya ada orang yang mau jahatin keluarga kita.
Yang mau menghancurkan keluarga kita.
Ya udahlah, kita nggak boleh seuzon.
Kita bersyukur aja sama Allah.
Kamu itu nggak benar.
sedih gak kalah
gak seudah kuin tanya
di bidang itu
jadi kita harus kindnya
sudah selesai imannya
di moral yang lekterenya
Mau kasih bunga ke.
Lara, dengar ya, dengar ibu.
Tante Dewi itu sudah meninggal, Lara.
Jadi kalaupun Lara ke sana bawain bunga,
Tante Dewi tuh nggak akan tahu.
Karena Tante Dewi tuh gak akan bisa lihat bunganya.
Gak usah aja ya.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Lara, diem dong.
Lil, udah deh.
Daripada nanti kalau nenek tahu, nyap-nyap lagi.
Otak tante juga kayaknya udah mau idiot.
Gara-gara anak idiot ini.
Tapi Lara nggak boleh kayak gitu.
Lara nggak boleh pukul-pukul sendiri kayak gitu.
Ya udah, Lara mau ke kuburannya Tante Dewi.
Yaudah, yaudah ibu temenin, ayo.
Kasian ya, Andre.
Perempuan ini yang jadi korban.
Tapi untung aja identitasnya udah ketahuan.
Tapi batu nisannya harus diganti, Ndre.
Gimana kalau sepulang dari sini kita cari penjaga kuburannya?
Tante nggak mau lama-lama di sini.
Kita minta diganti batu nisannya, ya.
Tante Dewi.
Mas Ardi.
Ini benar-benar kamu.
Kamu masih hidup?
Hush, hush. Hush, hantu Dewi pergi, pergi, pergi, pergi.
Tante, tante, tante. Ini beneran Dewi kok.
Bukannya hantu. Yang meninggal itu bukan Dewi, tapi orang lain.
Ini Dewi asli.
Kamu manusia, kamu orang.
Wi, kamu pakai ilmu apa sih?
Kok udah terbang ke dunia enoh, balik lagi ke dunia sini.
Padahal tante udah seneng gak ketemu kamu.
Aduh, udah seneng banget.
Tapi sekarang ketemu lagi males banget.
Tante ini nggak usah ngomong sembarangan ya.
Suka-suka tante dong mau ngomong apa.
Roma, kamu jangan berisik-berisik.
Saya belum
Bisa bayar sekarang.
Tapi mudah-mudahan minggu depan saya bisa bayar.
Enak aja mudah-mudahan.
Eh Maya, kamu pikir saya bikin kos-kosan ini tuh pakai mudah-mudahan?
Kalau udah nggak punya duit, keluar.
Masih banyak yang mau kos di sini, tahu nggak?
Ini saya ada uang.
Ini saya nyicil dulu ya, Bu.
Ya, nanti.
Tolonglah, Bu, nggak usah pakai marah-marah.
Kita sama-sama susah kan?
Yaudah, saya terima.
Tapi kelonggaran yang saya kasih nggak lama-lama ya.
Kalau sampai minggu depan uangnya belum ada juga,
Kamu keluar dari sini.
Kamu ngapain harus bayar? Itu.
Aku udah janjikan sama kamu untuk aku.
Semua pasti salah aku ya.
Aku yang trauma kalau lihat laki-laki.
Mulai besok aku akan melawan semua ketakutan aku.
Supaya aku bisa cari kerja.
Besok aku temenin kamu ya.
Biar kamu gak takut lagi, Mai.